Kalau mobil gue udah bener.
Berarti nggak ada alasan lagi dong.
Buat gue bareng terus sama Roman.
Mobil lu udah bener.
Kok lo masih sedih?
Pasti lo takut ya?
Gak usah GR deh lo.
Gue tau kok.
Pasti ketagihan kan diboncengin sama gue.
Enak juga kan meluk.
Gue paling gak bisa bahasa Indonesia.
Payah. Bahasa negara sendiri nilainya segitu.
Kok bisa dapat nilai segitu sih?
Ajarin gue dong, Mon.
Asal muridnya nggak manja.
Muridnya itu gak bakalan manja.
Gak bakalan rese.
Nggak PHP.
Gurunya itu ganteng.
Dan jago bikin puisi.
Bikin baper muridnya.
Itu aja ngambek.
Mau ngambek atau mau pulang?
Ya pulang lah. Udah, yuk.
Bawa mobil gue yang mogok ke bengkel.
5.000.
Gue boleh minta tolong gak sama lo? Minta tolong apa?
minta teman apa
Nebeng sama lo.
Ya iyalah Sam, nebengnya sama lo.
Kalau sama supir angkot gue bukannya ke lo.
Tapi ke supir angkotnya langsung.
Gue dari tadi nyariin lo tau di sekolah.
Gue nggak tahu ke mana.
lo mau bareng gue yuk
Gak usah deh, gue nunggu angkot kok.
Angkotnya aja belum datang.
Gue udah datang duluan.
Sama gue aja yang ada.
Maksud gue yang selalu ada.
Gue kasih tau sama lo, Rey ya.
Gak ada cowok gentleman yang ngerebut cewek orang lain.
Kasar banget ya.
Lo salah, men.
Cowok jantan itu yang bisa mengejar impiannya.
Apalagi buat cewek.
Apa? Cowok jantan.
Gue gak salah denger nih.
Yang gue tahu, gak ada cowok jantan yang berani ngelakuin hal kayak gitu.
Cuma cowok pengecut doang yang berani ngerebut cewek orang lain.
Ini gua tuh jago bela diri.
Apaan aja gue bisa. Bela diri apa kau punya? Kungfu bisa.
Kungfu Panda aja gendut bisa.
Itu si Darren sama si Ray ngapain ya?

gak ada gini aja juga tuh
Lo bilang gue pengecut.
Pengecut dari mana?
Gue ngedeketin dia terang-terangan depan mata lo.
Ah, mereka berantem jadi nih.
Jadi berantem yang kebolak-balik.
Jadi sop buntut lu.
Maksud lu apa sih? Mau lu apaan sih ya?
Apa? Lo yang mau apa?
Lo jangan kasar sama dia, pelan-pelan ngomongnya.
Ini sih bikin gua burung merpati ketembak kena sasaran.
Sungguh mati aku jadi penasaran.
Ah, sama, saya juga penasaran sangat ini.
Akasia.
Akasia.
Itu sudah, ayo.
Lo tau gak sih Rey ke mana?
Akhir-akhir ini dia sering banget ngilang.
Rey itu lagi deket sama cewek.
Lo mau tau nggak ceweknya siapa?
Bukannya Gina itu pacarnya Darren?
Tapi yaudah, itu urusan mereka, bro.
Urusan kita sekarang.
Gue balik deh.
Gue mau cari tahu siapa itu Gibran.
Oke, sekarang kita udah di sini.
Mau ngaku kalau kamu udah selingkuh sama Rey?
Aku punya hati.
Dan aku gak cuma sekali ngeliat kamu berduaan sama Rey.
Kamu pikir aku nggak sakit?
Mendingan sekarang kamu ngaku aja deh.
Kamu emang suka kan sama Reno?
Beban berat sekali nih.
Rambut tuh juga ngalangin.
Saya tidak dengar nih mereka ngomong apa.
Sama, gue juga gak denger.
Kita kurang deket ini.
kamu tuh juga ngarangin
Aduh.
Bang.
Aduh, aduh.
Agak seliwer nih.
Kaki gua sakit nih.
Kalau misalnya sakit kaki yang ini.
Kalau itu kan dengkul. Lagi lu mau nyari apa?
Nyari kutu lu di gua.
Maaf ya, kita tidak sengaja, Bang.
Ke mana lagi sih, Bang?
Lu anak sekolah kan?
Masuklah bukan lo?
Kalau belajar nih.
Gua nih sakit nih, lu harus tanggung jawab.
Gue mau pulang.
ini gua aja gak bisa jalan nih
Gotong, ke situ gotong.
Urusan kita nih malaron nih atuh. Ah.
Jangan ketemu gua lu kalau nggak mau sial.
Masa mundur begini, weh?
Sendal gua buka dulu.
Ah, sendal lu juga.
Permanen tuh sendal.
Kipas gue kepanasan.
Pelan pelan pelan pelan.
Iya, ini juga pelan-pelan tuh.

Gopean, Bang.
Bukan gopean ini mah.
Pelek busway, Bang.
Alhamdulillah mobil udah bener.
Berarti nggak ada alasan lagi dong.
Buat gue bareng terus sama Roman.
Eh, kenapa? Mobil lu udah bener.
Kok masih sedih?
Pasti lo takut ya?
Gak usah GR deh lo.
Gue tau kok.
Pasti ketagihan kan diboncengin sama gue.
Enak juga kan meluk.
Lan, udah lo tenang aja.
Kok lo bisa denger?
Katanya nggak bisa dengar tadi.